Saatnya kami mengajak Anda ke negeri ginseng, negara drama nih, apalagi marak-marak sekarang drama Korea.
Iya dong, drakor negara ini apa top sinetron-sinetronnya.
Seperti apa suasana Ramadan di sana? Kita langsung telah terhubung dengan Skype.
Ada Mas Juanda, mahasiswa asal Indonesia yang saat ini berada di Seoul, Korea Selatan.
Wow, Mas Juanda, saya baru lihat Mas Juanda potongannya benar-benar kayak boy band Korsel ya kan, ganteng.
Selamat pagi Mas Juanda, sehat Mas?
Selamat pagi Mbak Dea, selamat pagi Mas Herano, sehat.
Mas, boleh dijelaskan nggak Mas, ini kan kemarin Korea Selatan tidak lockdown ya, tapi tes massal.
Kemudian sempat kurva korban COVID ini sempat turun ya kan, tapi ada muncul klaster baru itu di klaster klub malam.
Nah itu seperti apa sih Mas, bisa digambarkan nggak Mas sebenarnya suasana Korea Selatan?
Setelah ternyata ditemukan kasus baru gitu loh.
Mbak. Jadi kasus kemarin yang terjadi di Itaewon itu sama-sama mengingatkan kita WNI yang ada di Korea Selatan harus tetap waspada gitu.
Dalam keadaan new normal ini nggak boleh santai-santai, tapi harus tetap waspada gitu.
Nah, kemarin yang klaster di Itaewon itu terjadi sekitar.
di itaewon itu tanggal dua puluh empat sampai enam mei dua ribu dua puluh
2020. Nah, setelah kejadian itu, pemerintah Korea Selatan itu mengeluarkan kebijakan-kebijakan baru, antara lain bahwa teman-teman yang sempat main ke klub atau sekitaran klub itu harus melakukan tes.
Dan itu tes itu semua pemerintah Korea yang tanggung secara gratis gitu.
Nah, untuk selain dites, teman-teman juga dianjurkan untuk mengkarantina diri.
Selama 14 hari di rumah masing-masing gitu, Mbak.
Tapi situasi sekarang bagaimana di sana? Apakah masih melakukan tes massal kepada sejumlah warga di sana atau warga asing?
Kalau tesnya sendiri itu sangat dianjurkan, Mas.
Jadi bagi teman-teman yang mengalami gejala ataupun yang tidak mengalami gejala, itu sangat diimbau untuk melakukan tes COVID-19 ini.
Karena semua gratis, pemerintah yang tanggung.
Walaupun warga negara asing itu tidak dikenakan biaya sedikit pun.
Mas, kalau misalnya dengan kondisi ada kasus baru, kemudian ini kan apa ya, tes massal terus digaungkan, dianjurkan kepada semua masyarakat.
Suasana di sana seperti apa, Mas? Yang tadinya ramai jadi sepi nggak?
Kalau suasana tetap ramai, Mbak.
Tetap seperti hari-hari biasa.
H.
Cuman setiap warga yang beraktivitas keluar rumah itu harus memakai masker.
Nah, kalau untuk di tempat-tempat umum itu juga disediain hand sanitizer.
Kayak di depan eskalator, di toko-toko, di bis itu pasti disediain. Kalau
Intinya kalau harus keluar rumah harus pakai masker gitu.
Berarti ada pelonggaran di sana ya terkait dengan aturan mengantisipasi adanya mata rantai dari COVID-19 di sana.
Ya benar, Mas.
Untuk physical distancing ini sudah ada kelonggaran.
Namun harus tetap waspada kita.
Kalau soal ini Mas, pendidikan gimana Mas? Ini kan Mas lagi studi di Korea Selatan.
Seperti apa? Apakah sudah berjalan dengan normal?
Atau sudah ada jadwalnya untuk kuliah face to face atau gimana? Atau masih online?
kalau sejauh ini masih online mbak
kebetulan perkulian selesai
Kalau sejauh ini masih online, Mbak. Kebetulan perkuliahan semester
Semester ini sudah selesai. Nah, semester lalu itu satu semester penuh semuanya online.
Dan alhamdulillah sekarang udah selesai sih.
Mungkin kemungkinan semester depan baru akan tutorial secara tatap muka lagi.
Kalau untuk suasana Ramadan di sana bagaimana, Mas Juanda?
Kita lihat tadi tayangannya ada diputarkan makanan Indonesia, nasi goreng kayaknya itu martabak juga.
Martabak juga bikin.
Bikin sendiri atau dapatnya dari mana itu? Dari diaspora atau teman-teman Indonesia saling.
Masak di sana, sahur dan juga berbuka?
Kalau suasana Ramadan itu beda banget sama tahun tahun lalu.
Biasanya kan kalau tahun-tahun lalu itu pasti ada namanya buka bersama yang diadain di masjid maupun di KBRI Seoul.
Nah, untuk tahun ini sama sekali nggak ada yang namanya buka bersama.
Jadi buka bersama di rumah masing-masing.
Tapi kalau kita semisalkan.
Masakan Indonesia, kita bisa pergi ke warung Indonesia yang ada di kota Ansan.
Nah, itu di sana banyak sekali pilihan masakan masakan Indonesia kayak masakan Padang, sambal plecing dari Lombok juga ada dan lain-lain gitu.
Wow, enak-enak ya, Mas.
Tapi suka bikin sendiri nggak, Mas?
Misalnya pengen masak apa Indonesia gitu, suka bikin sendiri nggak? Biasanya menunya apa tuh?
Kalau bikin sendiri, yang paling sering itu bikin rendang, Mbak.
Wih, hebat banget.
Kemarin malam kita juga bikin lumpia itu, videonya aku kirim ke Mas Herano. Itu bikin sendiri.
Dia juga di Semarang bisa bikin lumpia nggak nih?
gak bisa ini temen temennya hebat banget kok
Anda ini bisa bikin rendang.
Bikin rendang, itu bikin sendiri atau rame-rame, Mas? Penasaran deh, hebat banget bisa bikin rendang.
Sama teman sekos.
Itu resepnya dipelajari dari mana? Dari tutorial video di
YouTube dong, semua ada di.
YouTube tutorial itu tinggal lihat gratis tanpa bayar.
Nih Mas, tapi di tengah pandemi kayak gini nih, harga-harga gimana Mas?
Misalnya kayak beras, kemudian makanan makanan yang berkaitan dengan resep resep Indonesia, harganya gimana? Apakah naik atau stabil?
Kalau dari resep-resep Indonesia itu kayaknya stabil ya. Ya setahu saya stabil, Mbak. Nggak ada peningkatan harga.
Tapi sering ke grocery gitu nggak untuk beli kebutuhan belanja sehari-hari memasak? Karena hobinya memasak nih, kayak lumpia, rendang dimasak nih oleh Mas Yuanda.
Kalau kita kalau bahan-bahan semisal yang ada di Korea, kita belinya di toko-toko Korea dekat rumah, paling 5 menit jalan dari rumah sampai.
Tapi kalau semisal yang bahan bakunya yang impor dari Indonesia, kita pesennya online, Mbak. Jadi kita pesan online, kita tinggal kirim alamat, nanti dikirim ke alamat kita.
Oke.
Terima kasih Mas Juanda. Ini semoga Selalu sehat, bisa nambah ini pengetahuannya untuk bikin resep-resep lain, misalnya dari daerah lain, rendang tuh hebat banget, tumpeng juga hebat banget. Sama-sama, Mbak. Terima kasih, Mas.